Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di GICT Tanjung Priok, Jakarta.
Selamat siang, Albi.
Albi, setelah 13 hari, akhirnya Basarnas memutuskan untuk menghentikan pencarian korban pesawat Lion Air JT610 lalu.
Apakah ada perkembangan terbaru dengan pencarian CVR, Albi?
Ya, selamat siang Fani.
Hari ini memang operasi pencarian yang sebelumnya dilakukan oleh tim SAR gabungan dan juga Basarnas.
Sudah dihentikan pada hari ke-13 atau tepatnya pada tanggal 10 November 2018 hari Sabtu kemarin.
Dan memang meski begitu, kalau misalnya bisa kita lihat kembali apa-apa saja yang sudah berhasil ditemukan oleh pihak Basarnas.
Ataupun tim SAR gabungan, beberapa di antara ada sekitar 196 kantung jenazah yang seluruhnya sudah diberikan kepada pihak DVI Polri.
Yang ada di RS Polri Kramat Jati untuk kemudian akan dilakukan proses identifikasi.
Sampai saat ini, Fani, memang jumlah ataupun total korban.
Yang sudah berhasil teridentifikasi sebanyak sekitar 79 korban.
Dan itu kita masih menunggu sekitar 110 korban lagi yang harus diidentifikasi dari total seluruh manifest sebanyak 189 orang.
Nah, sambil menunggu hal tersebut, walaupun kemarin Kepala Basarnas Marsekal Madya M. Syaugi menyatakan bahwa
Penghentian operasi tidak semata-mata akan menyurutkan pelayanan-pelayanan ataupun operasi yang dilakukan oleh pihak Basarnas.
Karena memang walaupun Basarnas secara terpusat sudah menghentikan operasi pencarian.
Tetapi menugaskan dua kantor Basarnas, yaitu kantor SAR Jakarta dan juga kantor SAR Bandung.
Untuk tetap memberikan pelayanan jika nantinya ada laporan dari masyarakat ataukah nelayan.
Yang memang menemukan adanya korban ataukah puing-puing pesawat yang mereka temukan.
Baik itu di tengah laut ataupun di pesisir pantai seperti itu.
Ketika misalnya nanti ada laporan tersebut, maka tim SAR akan langsung menindak dan juga akan memberikan temuan-temuan tersebut.
Apakah itu ke DVI ataukah ke KNKT.
Nah, untuk rencana selanjutnya, Fani,
KNKT akan melakukan proses pencarian.
Ini adalah untuk melakukan proses pencarian beberapa bagian-bagian pesawat yang mungkin masih bisa diselamatkan ataupun diketemukan.
Guna melakukan proses investigasi.
Kalau misalnya kita lihat kemarin bahwa bagian black box yaitu FDR atau Flight Data Recorder.
Yang berisi beberapa catatan-catatan teknis dari penerbangan pada saat sebelum kejadian terjadi.
Maka ada bagian black box lainnya yang masih harus dicari, yaitu CVR atau Cockpit Voice Recorder.
Yang memang berisi percakapan antara pilot dengan co-pilot.
Pilot dengan awak kabin ataukah pilot dengan pihak menara ATC seperti itu.
Karena dari percakapan itulah nantinya akan dilakukan investigasi.
Dibarengi oleh dengan FDR yang sudah ditemukan.
Maka dari situ akan dicocokkan mengenai rangkaian rangkaian kecelakaan pada saat pesawat Lion Air JT610.
JT610 dengan nomor registrasi penerbangan PKLQP tersebut jatuh di kawasan perairan Tanjung Pakis, Karawang.
Nah, nantinya pihak KNKT sendiri akan menggunakan sedikitnya 4 kapal.
Salah satunya dari
BPPT yaitu kapal Barunajaya 1, sedangkan tiga lainnya akan bergerak dari Surabaya menuju ke Jakarta.
Dengan dilengkapi beberapa peralatan baru seperti misalnya ROV dengan 4 kamera.
Dan juga side scan sonar yang sebelumnya ada di beberapa kapal-kapal milik Basarnas ataupun TNI seperti itu.
Karena memang diharapkan pencarian dari black box CVR ini bisa segera ditemukan.
Karena beberapa hari ini, Fani, kalau misalnya bisa diinformasikan juga sinyal dari ping yang dihasilkan oleh CVR ini sudah mulai melemah.
Sehingga pihak dari KNKT harus segera bergerak cepat untuk dapat menemukan.
Lokasi dari CVR tersebut karena memiliki daya tahan baterai 30 hari lamanya untuk dapat memberikan sinyal-sinyal untuk bisa ditemukan oleh pihak KNKT.
Dan kita berharap semoga pihak KNKT dan juga beberapa tim SAR yang memang akan mensupport kegiatan tersebut bisa segera menemukan.
Agar penyebab pasti kecelakaan pesawat bisa diinvestigasi dan juga ini tentunya akan menjadi untuk meminimalisir kejadian-kejadian serupa.
Di pesawat-pesawat yang lain yang saat ini masih ada di beberapa maskapai yang baik itu ada di Indonesia ataupun di internasional.
Lalu Albi, apakah ada batas tertentu untuk pencarian CVR ini?
Ya Fani, untuk pencarian CVR sendiri sampai kemarin, Ketua KNKT maksud saya, yaitu Suryanto Cahyono mengatakan tidak akan membatasi
Berapa lama waktu yang ditentukan untuk dapat melakukan pencarian CVR di kawasan Laut Jawa Tanjung Pakis, Kabupaten Karawang.
Tetapi mereka memang memiliki target secepat mungkin mereka akan mencari lokasi pastinya dari CVR itu berada.
Karena pada hari Senin dan juga hari Selasa yang lalu, sinyal dari Sivir ini bisa didengar dengan alat ping locator, tetapi kondisinya sangat lemah sekali.
Ada hal yang memungkinkan terjadinya hal tersebut, di antaranya adalah terbenam oleh sedimen lumpur yang kedalamannya lebih dari 1 meter atau mengalami kerusakan yang cukup parah.
Dan memang pihak dari KNKT pun akan terus berupaya dengan peralatan yang ada, dengan 4 kapal semoga bisa dimaksimalkan, ditambah juga dengan adanya sejumlah penyelam dari tim SAR sendiri yang nantinya masih akan terus mensupport.

Terus berharap dan kita akan tunggu sambil menunggu proses identifikasi sejumlah korban lainnya yang sampai saat ini masih berlangsung di RS Polri Kramat Jati.
Lalu Albi, bagaimanakah dengan situasi di GICT hari ini sendiri? Apakah terlihat menurut pantauan Anda masih banyak begitu petugas yang bertugas mencari pada hari ini?
Ya Fani, kalau boleh saya gambarkan bagaimana situasi di JICT yang merupakan juga posko terpadu ataupun posko induk penanganan dari pencarian pesawat Lion Air JT610 sendiri.
Di belakang saya memang sudah tidak ada aktivitas lagi. Beberapa tenda tempat saya berdiri saat ini sebelumnya merupakan posko dari Basarnas seperti itu, dan juga ada beberapa tenda lainnya yang sebelumnya ada di situ, tetapi saat ini sudah dibongkar.
Dan hanya ada satu kapal milik Basarnas, yaitu KN Sarsadewa yang sudah merapat di Pelabuhan Tanjung Priok ini sambil menunggu nantinya apakah akan ada permintaan bantuan dari pihak KNKT untuk dapat melakukan proses pencarian di kawasan Tanjung Pakis.
Karena KNKT sendiri sampai saat ini.
Masih menunggu kapal-kapal mereka yang dilengkapi oleh peralatan baik itu ROV ataupun side scan sonar yang bergerak dari Surabaya, dimungkinkan sekitar 2 atau 3 hari ke depan baru akan tiba ke sini dan akan melakukan proses pencarian lanjutan.
Baik, terima kasih Albi Pratama atas laporan langsung Anda dari JICT Tanjung Priok, Jakarta.